Rata-rata orang Indonesia memiliki bola mata berwarna hitam atau coklat ya.
Ya, tapi baru-baru ini warga Bandung digegerkan dengan balita berusia 2,5 tahun.
Yang memiliki bola mata berwarna biru.
Kedua bola mata Amelia Anggraini, balita berusia 2,5 tahun asal Bandung ini,
Berbeda dengan warna bola mata teman sebayanya.
Bola mata Amelia berwarna biru.
Pada saat lahir hingga usia 2 bulan, bola mata Amelia bahkan sempat berwarna putih.
Khawatir dengan kondisi mata anaknya, Hendra, ayah Amelia, membawa anaknya ke rumah sakit.
Emang ada putih, kalau untuk putih kan saya takutnya ada gejala gimana.
Takut nggak ngelihat, udah diperiksa ternyata normal gitu.
Kalau ada turunan dari ya Indo atau gitu nggak ada ini.
Dari Sumedang saya asal.
Ibu Amelia, bola mata anaknya ini bahkan dapat berubah warna.
Namun Reni tidak bisa menebak kapan warna mata anaknya akan berubah.
Ya, abu-abu, terus biru. Kalau malam mah hitam, coklat gitu.
Mayasari Wahyu yang merupakan dokter spesialis mata Rumah Sakit Cicendo Bandung
Saat ini memang belum memeriksa kondisi mata Amelia.
Namun jika ditinjau dari sisi medis,
Kondisi Amelia ini bisa terjadi karena kurangnya pigmen melanin mata.
Itu tadi kan ada.
Yang memang pigmen melaninnya kurang ya.
Pigmen melanin kurang bisa dia diturunkan, ada diturunkan.
Atau mungkin ada juga sih beberapa yang ada sakit tertentu.
Meski warna bola mata Amelia tidak seperti mata anak sebayanya,
Orang tua Amel berharap kondisi ini tidak akan berpengaruh pada kesehatan sang putri hingga dewasa.
Andiani Pratiwi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.